Satu lagi proyek infrastruktur yang selesai dibangun.
Kali ini pengerjaan proyek bendungan Raknamo di Nusa Tenggara Timur telah rampung dibangun.
Bendungan Raknamo dibangun pertama kali pada 20 Desember 2004.
Proses pengadaan lahan yang berjalan lancar membuat penyelesaian bendungan ini lebih cepat 13 bulan dari target yang dicanangkan.
Dalam rilis resmi Kementerian PUPR, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menilai keberadaan bendungan di NTT akan mendukung ketahanan air dan pangan.
Pasalnya menurut Basuki, ketersediaan air menjadi kunci pembangunan di NTT.
Bendungan ini termasuk satu di antara 7 bendungan yang sedang dibangun di NTT.
Total biaya pembangunan 7 bendungan di NTT mencapai 5,9 triliun rupiah.
Dan ini adalah progres pembangunan 7 bendungan di NTT.
Yang sudah selesai baru satu yaitu Ragnamo.
Kemudian tahap yang masuk dalam tahap konstruksi adalah bendungan Rotiklot pada Maret 2018 diproyeksi akan selesai.
Kemudian kita lihat Napun GT pada tahun 2020 proyeksi selesai.
Kemudian TMF diproyeksikan akan selesai pada tahun 2020.
Selanjutnya yang masih dalam tahap perencanaan dan persiapan adalah Bendungan Mbai.
Adalah Bendungan Manikin.
Dan selanjutnya adalah Kolhua yang masih dalam perencanaan dan persiapan.